Sejumlah negara di Asia Tenggara mengalami lonjakan kasus positif COVID-19.
Temuan varian virus COVID-19 dari India yakni B1.
Menyebabkan sejumlah negara kemudian memperketat pergerakan masyarakat.
Termasuk melakukan lockdown.
Ini menjadi alarm tersendiri bagi Indonesia.
Mengingat varian baru virus corona dengan mutasi ganda sudah terdeteksi di Indonesia.
Apalagi lonjakan kasus COVID-19 berpotensi terjadi pasca Lebaran.
Kita akan mengulasnya malam hari ini.
Bersama dengan Profesor Chandra Yoga Aditama.
Guru Besar Paru Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Yang juga sempat menjabat sebagai Direktur Penyakit Menular WHO.
wilayah asia tenggara tahun dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh
Kemudian juga sudah bergabung.
Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Dan juga epidemiolog Griffith University Diki Budiman.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Baik, apa yang akan kita diskusikan malam hari ini?
Karena tampaknya berbagai negara di Asia Tenggara.
Sudah memulai membunyikan alarm tanda bahaya.
Siap-siap begitu karena lonjakan kasus saat ini cukup tinggi.
Berkaca dengan apa yang terjadi di India.
Saya ke Prof Chandra terlebih dahulu.
Mengapa kemudian kasus di India bisa memberikan dampak cukup signifikan?
Bagi negara-negara di Asia Tenggara?
Yang pertama kita mesti sadar bahwa India itu punya dua aspek.
Pada waktu saya masih di India jumlah kasusnya 97 ribu.
Kemudian turun 10 kali lipat menjadi 9 ribuan.
Kasus kita kan paling tinggi 15 ribuan turun di 5 ribu ya.
Sehingga India turun kali lipat.
Begitu lengah, maka dia naik 40 kali lipat.
Jadi ini menunjukkan bahwa kalau ada kelengahan.
Bukan tidak mungkin kenaikannya tinggi sekali.
Dan sudah ada contoh konkret di India yang sampai sekarang masih kita hadapi.
Dan memang faktornya ada banyak.
Salah satu yang sesuai dengan pertanyaan tadi adalah tentang kemungkinan mutasi.
Tapi ingat, hanya mutasi yang jadi masalah di India.
Ada banyak masalah lain.
Misalnya saja ketidakpatuhan melakukan 3M lagi.
Mungkin juga ada kerumunan kerumunan orang.
Mungkin juga vaksinasi yang belum cukup.
Juga tes yang turun.
Semua saling melengkapi.
Hingga akhirnya mereka mengalami situasi yang sangat tragis saat ini.
Dan ini harus kita cegah supaya jangan sampai terjadi di negara kita.
Berulang kali pemerintah kan mengatakan, Prof,
Waspada, waspada apa yang terjadi di India.
Bisa saja terjadi di negara mana pun termasuk Indonesia.

Sebenarnya bisa dianggap serupa, bisa juga dianggap tidak.
Kalau kita lihat dari lima faktor yang saya sebutkan.
Nomor satu, protokol 3M-nya tidak ketat lagi begitu ya.
Bus, teman-teman saya di sana bus sudah penuh.
Bioskop sudah penuh.
Mungkin kita analogikan juga mal penuh, pasar penuh.
Kira-kira seperti itu.
Kemudian yang kedua tentang adanya kerumunan.
Di sana ada beberapa pilkada.
Juga beberapa acara keagamaan.
Dengan mudik dan kegiatan-kegiatan beberapa hari mendatang ini.
Soal vaksin kurang lebih sama.
juta dengan 1,3 miliar.
Kita juga kurang dari 10%, kurang lebih sama begitu.
Dan soal tes jumlahnya relatif juga tidak terlalu bagus.
Kita kalau bicara provinsi per provinsi.
Walaupun nasional bagus.
Dan juga soal mutasi.
Apa yang ada di sana.
Sebagian ada juga di Indonesia.
Jadi memang ada faktor-faktor yang sama.
Ini jadi alarm buat kita.
Bagus kalau kita secara lebih ekstra hati-hati mempersiapkan diri.
Untuk menghadapi kemungkinan kemungkinan yang tidak baik.
Faktor lengah itu yang kemudian menjadi salah satu pemicunya.
Selain tadi apa yang disampaikan oleh Profesor sebelumnya.
Saya ke Pak Alex.
Pak Alex sudah terdeteksi kemudian di Indonesia.
Varian virus COVID-19 dari India dan sejumlah negara lainnya.
Bagaimana kemudian agar kita tidak
Karena kemarin banyak warga negara India yang masuk dan akhirnya terdeteksi positif di Indonesia.
Sebagaimana tadi yang disampaikan oleh Prof. Chandra.
Guru saya juga.
Bahwa pandemi itu.
Bukan berarti ada regionalisasi dalam satu negara.
Tapi ini mengakibatkan berbagai negara di dunia.
Apa yang terjadi di India.
Cepat akan terjadi di Thailand.
Maupun di Indonesia.
Dan ini terjadi oleh karena semua kita ini terkoneksi.
Jadi apa yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan.
Bahwa sudah ditemukan varian jenis baru.
Dan terakhir B165.
Dan varian-varian ini membuat lebih gampang menular.
Bahkan kadang-kadang karakter klinisnya juga berbeda.
Sehingga kita semua harus waspada dan mempelajari bagaimana karakternya.
Sehingga diagnostik bisa lebih tegak.
Dan kemudian penanggulangan bisa lebih baik.
Dari sejak awal sudah mewaspadai ini.
Di mana dilaporkan ada varian baru.
Yang dilaporkan di Inggris.
Dan kemudian ada di India.
Ini terbukti dengan adanya surat edaran dari Satgas.
Yang mengatur tentang perjalanan luar negeri.
Bahwa semua yang datang harus dikarantina.
Tidak boleh ada tawar menawar.

Kali pemeriksaan PCR.
Dan yang kedua.
Meningkatkan kapasitas laboratorium genome sequencing.
Yang tadinya hanya 17 kalau perlu diperluas.
Sehingga dengan demikian kita bisa mengidentifikasi lebih cepat.
Dan kemudian kita bisa membuat produk produk regulasi yang lebih baik.
Dan seperti kita ketahui,
Ini juga yang mungkin terjadi di Malaysia, sehingga.
Kita juga mencegah kerja migran di Indonesia yang walaupun dia membawa surat negatif,
Tapi tetap harus kita periksakan.
Sebagaimana kejadian di Surabaya, kerja migran Indonesia ada 34 orang yang datang.
17 ternyata positif.
Jadi artinya, dati pun dia membawa sertifikat bahwa dia negatif.
Dan kemudian kita amati selama 5 hari dan dilanjutkan di tempat tujuan sampai hari ke-14.
Tapi khusus untuk India, itu kita tidak perkenankan untuk waktu ini.
Dan kemudian kalaupun ada warga negara Indonesia, dia harus 14 hari.
Jadi kegiatan-kegiatan ini yang terus harus kita langsungkan.
Dan kemudian ini salah satu upaya kita untuk mencegah supaya varian baru tersebut.
Tidak menjadi transmisi lokal dan kemudian menjadi transmisi antara keluarga.
Ataupun antara pekerja dengan pekerja.
Jadi upaya kita ini juga harus tidak mengendorkan juga 3M.
M ini harus menjadi bagian dari masyarakat.
Dan kontak tracing ini adalah bagian pemerintah dan masyarakat.
Oleh karena itu, implementasi PPKM skala mikro.
Baik di desa maupun di kelurahan adalah satu keharusan.
Sesuai dengan Mendagri yang telah dikeluarkan.
Agar ini menjadi instrumen untuk tetap melaksanakan kontak tracing.
Dan kemudian untuk melakukan zonasi.
Mereka yang zonasi merah tentu aktivitasnya dibatasi.
Dengan demikian, di bawah kita mengunci.
Di atas juga kita melakukan pembinaan, pengawasan, dan pengontrolan.
Untuk terjadinya varian baru meluas di Indonesia.
Saya ke Pak Diki, tadi disampaikan oleh Pak Alex.
Pengetatan akses keluar masuk Indonesia sudah dilakukan.
Bagaimana menjaga agar akses ini memang betul.
Dijaga dengan maksimal mencegah varian-varian baru virus corona masuk ke Indonesia.
Karena memang virus tidak mengenal lintas batas.
Sebetulnya fakta yang terjadi di dalam setiap pandemi.
Termasuk dalam kondisi saat ini kan global konektivitas ini begitu tinggi ya.
Bahkan pada negara yang membatasi ketat sekalipun.
100%, ya nggak menjamin.
Jadi dan itu sesuai dengan literatur sebetulnya.
Karena pintu masuk itu luar biasa banyak ya.
Karena ini kan orang ini.
Bergerak begitu banyak celah-celahnya.
Nah, apalagi kalau longgar tentunya.
Nah, oleh karena itu.
Kita apresiasi ya yang sampaikan pemerintah seperti itu.
Namun tentu harus terus ada review berkala ya.
Apalagi misalnya begini.
Ketika kita akan melakukan pembatasan di dalam negeri.
Ya juga pembatasan di pintu masuk.
Jangan ada terkesan pelonggaran-pelonggaran ya.
Dengan berbagai macam.
Nggak perlu banyak-banyak kok.
Hanya satu orang cukup bisa memporak-porandakan.
Situasi di satu negara yang terkendali.
Makanya kalau di epidemiologi ada istilahnya.
Index case itu ya satu.
Sebetulnya satu orang.
Nggak perlu banyak-banyak.
Nah, oleh karena itu.
Ini yang harus dikonsistensi dalam pengetatan.
Dari yang disampaikan tadi oleh Pak Ginting.
Itu yang harus dijaga gitu.
Dan tentu kalau kaitan dengan sistem tambahannya.
Saya ingin memperkuat bahwa karantina atau isolasi ini.
Salah satu yang akan sangat membantu.
Sehingga jumlah harinya itu.
Saya menyarankan tidak di bawah 14 hari ya.
Karena memang itu yang bisa sangat membantu lapisan ya.
Dibanding kalau sudah masuk di dalam negeri.
Ya, itu yang bisa kita harapkan di pintu masuk negara.
Dan tidak pandang bulu.
Tidak pandang bulu.
Oke, berbicara tidak pandang bulu.
Kita juga berbicara mengenai bagaimana penyekatan yang dilakukan.
Larangan mudik yang sudah mulai berlaku.
Karena pasca libur panjang.
Biasanya terjadi tren lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia.
Kita akan berbincang usai.
Jeda, tetap bersama kami. Terima kasih Anda masih bersama kami. Saya

pertama surveillance epidemiologi keadaan di lapangan
Sekarang kita akan berhadapan dengan mudik dan sebagainya.
Saya kira yang penting sekali juga adalah melakukan surveillance dengan sangat ketat. Surveillance itu maksudnya diamati perkembangan kasus dari waktu ke waktu. Dan surveillance itu terdiri dari tiga faktor. Pertama, surveillance epidemiologi keadaan di lapangan, kasus kematian dan sebagainya. Juga surveillance kasus-kasus yang di rumah sakit.
Apakah gejalanya sama, apakah makin berat, apakah kematian meningkat.
Dan yang ketiga adalah surveillance, genomic surveillance.
mengetahui apakah ada mutasi baru.
Jadi sambil ada pengetatan orang tidak boleh mudik dan sebagainya.
Surveillance itu penting, itu satu.
Dan yang kedua, ini saya juga baru terima pertanyaan soal.
Mana sholat id dan sebagainya.
Saya kira prinsip dasar yang selalu kita.
Bahkan kan ada tiga juga disampaikan oleh WHO.
Bagaimanapun di luar ruangan itu lebih bagus daripada di dalam ruangan.
Yang kedua, mana pun lebih jauh jaraknya lebih bagus daripada.
Dekat dan berkerumun.
Dan yang ketiga, bagaimanapun makin pendek waktu berkerumun,
Atau makin pendek waktu berkumpul dengan orang lain.
Lebih besar kemungkinan penularannya dibandingkan dengan waktunya makin terbalik ya.
Makin pendek, makin kecil kemungkinan penularannya.
Jadi kalau toh mau ada kegiatan-kegiatan, kita pakai ketiga kaidah ini.
Kalau bisa di luar ruangan, kalau harus dalam ruangan.
Ruangan itu ada ventilasi yang bagus begitu.
Kemudian harus ada jarak yang cukup antara orang satu dengan orang lainnya.
Dan waktunya sedekat mungkin tentu saja dengan menggunakan masker.
Itu ditekankan terus kepada masyarakat.
Dan ujungnya adalah saya sampaikan sebaiknya bahwa semua ini gunanya.
Adalah untuk melindungi masyarakat sendiri.
Aturan-aturan yang ada bukan karena aturan dari pemerintah, dari satgas, dari kementerian.
Ini maksudnya untuk melindungi kita, untuk melindungi keluarga kita.
Melindungi orang yang kita cintai agar terhindar dari penyakit COVID-19.
Masa di mana cukup banyak kerumunan sekarang ini.
Pak Alex, bagaimana kemudian menyampaikan pesan ini kepada masyarakat?
Kan proses edukasi sudah dilakukan sejak awal kasus COVID muncul di Indonesia.
Tapi tampaknya celah masih terus saja terbuka di sana.
Kemudian dimanfaatkan oleh masyarakat?
Seperti kita ketahui bahwa strategi penanggulangan COVID kita secara nasional.
Itu ada tiga hal.
Bahwa 3T, tracing itu terus harus berjalan.
Kendatipun libur ataupun tidak libur.
Kemudian 3M itu harus jadi milik masyarakat dan menjadi perilaku masyarakat.
Dan kemudian vaksinasi itu harus kita respons untuk kita kerjakan.
Dan kedua, bahwa.
Bahwa pemerintah sudah mengeluarkan surat edaran nomor 13 tahun 2021.
Tentang peniadaan mudik dalam rangka pengendalian penyebaran pencegahan COVID-19.
Kemudian Menteri Perhubungan juga sudah mengeluarkan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 13 tahun 2021.
Tentang pengendalian transportasi.
Dua hal inilah yang harus menjadi pedoman kita.
Di dalam rangka mengimplementasikan bahwa tidak ada mudik.
Dan bahasa kita adalah tidak mudik.
Itu adalah keputusan politik negara untuk menjaga keamanan, keselamatan masyarakat.
Dan menjaga keamanan dan keselamatan masyarakat ini adalah panggilan konstitusi.
Oleh karena itu pemerintah secara tegas bahwa semuanya harus dengan narasi yang sama, tidak ada mudik.
Nah, bagaimana dengan aglomerasi?
Aglomerasi itu adalah satu istilah yang menyatakan bahwa ada satu kesatuan wilayah.
Di mana ada domisili, ada pekerjaan, ada.
Perkantoran, dan ada hubungan aktivitas ekonomi, hubungan aktivitas sosial.
Di dalam aglomerasi itu ada 9, termasuk Bodetabek, termasuk di Solo Raya, dan termasuk juga di Makassar.
Kegunaannya aktivitas ekonomi, sosial, bahkan juga aktivitas keagamaan semua bisa berjalan.
Sehingga transportasi masih ada.
Tetapi transportasi yang ada itu bukan diterjemahkan untuk mudik.
Tapi transformasi itu diterjemahkan untuk melayani kebutuhan kebutuhan esensial.
Kebutuhan esensial itu termasuk ekonomi, termasuk juga rumah sakit, termasuk juga logistik obat.
Dan termasuk juga untuk melakukan evakuasi medik dan sebagainya.
Sehingga sebenarnya dalam peraturan Menteri Perhubungan nomor 13 tidak ada di situ ditulis mudik lokal.
Yang ada adalah di daerah aglomerasi masih disediakan fasilitas transportasi.
Baik untuk kepentingan publik maupun untuk kepentingan masyarakat ataupun pribadi.
Jadi oleh karena itu memang ada berbagai peraturan yang dikeluarkan.
Jadi dengan dikeluarkannya ada surat izin untuk bisa berlalu lalang antara misalnya dari Depok ke Bekasi.
Atau Bekasi ke Tangerang, oleh karena pekerjaannya ataupun oleh karena tugas-tugas lainnya.
Inilah yang disebut dengan kepentingan non mudik.
Jadi kepentingan non mudik ini nggak boleh digeser menjadi mudik.
Dan kemudian aglomerasi itu sudah ditetapkan.
Sebagai contoh, dan Binjai, Deli Serdang, Karo, satu aglomerasi.
Kemudian Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi itu juga satu.
Demikian juga Bandung Raya, Kendal, Demak, Ungaran, Salatiga, Semarang, dan Purwodadi. Ini juga satu aglomerasi.
Jadi kegiatan ini sebenarnya nggak boleh ditafsirkan ataupun terjadi pembelokan.
Untuk kepentingan-kepentingan yang mengakibatkan risiko.
Yang terakhir, bahwa kita sudah menyadari dan mengetahui bahwa setiap mobilisasi.
Setiap pergerakan masyarakat, pun tujuannya untuk silaturahmi, itu akan memberikan resiko.
Resiko itu ada di depan mata kita.
Malaysia, Thailand, Nepal, dia ini sudah jadi contoh.
Oleh karena itu, masyarakat harus dicerdaskan.
Kalau dia memang mencintai.
Keluarganya, mencintai dirinya, mencintai seluruh kerabatnya, ini harus dihindari.
Sehingga dengan demikian kita bisa mengkontrol pandemi COVID-19 di Indonesia.
Memang kita mempunyai kerinduan.
Kerinduan untuk mudik, kerinduan untuk ke pasar, kerinduan untuk kegiatan aktivitas sosial dan kegiatan keagamaan lainnya.
Tapi di depan mata kita resiko itu sudah ada.
Dan risiko ini bisa kita putuskan kalau kita melaksanakan 3M.
Kita memakai masker, mencuci tangan, menghindari kerumunan, menghindari mobilisasi.
Dan termasuk juga kontak tracing juga nggak boleh turun, kapasitas testing juga harus ditingkatkan.
Sehingga dengan demikian pemerintah bisa mengkontrol penanggulangan pandemi.
Sesuai dengan apa yang menjadi cita cita kita bersama.
Sehingga ini bisa kita akhiri dan kemudian bisa kita kontrol.
Dan ini tidak bisa tugas pemerintah.
Ini harus menjadi tugas bersama masyarakat, sama-sama pemerintah.
Mungkin ini yang harus bisa kita sampaikan dengan bahasa lokal, dengan bahasa sehari hari.
Bahwa transportasi di aglomerasi masih disediakan dalam rangka mendukung kebutuhan-kebutuhan esensial.
Bukan transportasi dalam rangka mudik.
Misalnya saya tinggal di Depok, maka saya kunjungi orang tua dan mudik saya Karawaci.
Bukan itu yang dimaksud.
Tetapi bila mana ada keperluan keperluan yang esensial,
Kita masih bisa sediakan daerah aglomerasi yang sudah ditetapkan.
Pak Alex, pertanyaan saya, jika kemudian ada kepala daerah yang menerjemahkan bahwa mudik lokal di wilayah aglomerasi diperbolehkan.
Apakah itu artinya memang kepala daerah tersebut gagal menerjemahkan pedoman yang disampaikan oleh Satgas?
Atau memang dibuka ruang kompromi di sana?
Pak Alex, usai jeda jawabannya kami akan kembali.
Kemudian ada pernyataan dari kepala daerah bahwa boleh melakukan mudik lokal di sekitar Solo Raya.
Jadi sebenarnya apa yang sudah diatur di surat edaran nomor 13 dan kemudian Permen Hub nomor 13 tahun 2021.
Dari tanggal 6 sampai tanggal 17, isinya adalah mudik tetap dilarang.
Namun masih membuka ruang untuk kegiatan berpergian non mudik yang ditetapkan dan diizinkan oleh pemerintah.
Bahasa ini yang tidak dibaca secara cermat.
Oleh karena itu bahasa inilah yang harus kita lihat bahwa pemerintah tidak mengunci sekeras kerasnya.
Karena manusia adalah hidup yang punya mobilitas, punya aktivitas, yang dalam skala prioritas tertentu harus difasilitasi.
Jadi tujuan kepentingan non mudik yang di situ adalah bekerja atau perjalanan dinas, kunjungan keluarga sakit.
Kunjungan duka anggota keluarga yang meninggal. Misalnya ada anggota keluarga di Salatiga.
Saya ada di Jakarta, saya boleh ke sana dengan memberikan bukti yang valid.
Kemudian ibu hamil yang didampingi oleh satu orang keluarga karena membutuhkan pertolongan yang mungkin fasilitas di tempatnya tidak tersedia.
Sehingga membutuhkan fasilitas yang lebih tinggi.
Kepentingan persalinan yang didampingi maksimal 2 orang misalnya. Kemudian pelayanan kesehatan darurat.
Dan kemudian juga kepentingan-kepentingan medik lainnya ataupun non mudik lainnya seperti yang kebutuhan-kebutuhan.
Yang esensial, apakah di keluarga, di komunitas, dan ini tentunya sepengetahuan kepala desa atau lurah setempat.
Oleh karena itu dalam aglomerasi ini nanti sangat penting sekali peranan PPKM skala mikro.
PPKM skala mikro itu untuk desa dipimpin oleh kepala desa dalam posko desanya, di kelurahan oleh kelurahan.
Jadi posko desa, posko kelurahan harus bisa juga memantau, mengawasi, mengendalikan.
Seluruh kejadian di dalam desa dan kelurahannya.
Baik yang datang, baik yang keluar.
Termasuk juga mengawasi tetap berjalannya kontak tracing dan kemudian berjalannya zona isolasi.
Dan kemudian melihat isolasi tersebut apakah hijau, kuning, oranye, atau merah.
Dan kemudian juga memfasilitasi kalau memang perlu dirujuk ke rumah sakit oleh karena sakit.
Ini juga adalah tanggung jawab posko desa dan kelurahan.
Sehingga posko desa dan posko kelurahan itu tidak hanya sekedar jabatan-jabatan yang diberikan oleh karena kegiatan oleh setiap lokal.
Tetapi dia juga memberikan tanggung jawab kegiatan yang sifatnya sistemik, lateral, dan juga bersinergi dengan lainnya.
Sehingga dengan demikian, mobilisasi masyarakat tingkat desa dan tingkat kelurahan ataupun di tingkat RW RT bisa terkunci.
Walaupun juga masih bisa dibuka.
Ke Pak Diki karena waktu kita terbatas.
Sudah jelas yang disampaikan oleh Pak Alex, edukasi kepada masyarakat sudah clear begitu.
Surat edarannya apakah memang mengandung multitafsir atau memang ada kepala daerah yang gagal menerjemahkan pedoman ini?
Menurut Pak Diki seperti apa?
Selalu sampai saat ini ada masalah komunikasi.
Dan itu ada di interaction review-nya kita, salah satu yang menjadi catatan. Dan
Dan penting sekali sebelum mengakhiri, sebetulnya saya ingin menyampaikan bahwa situasi memang sudah cukup serius ya.
Jadi kalau apa yang kita amati yang terjadi misalnya Amerika ketika dia kasus meledak itu Amerika nggak sendirian.
Dengan negara sekitarnya itu pun akan terdampak.
Kita ingat waktu itu Meksiko, Peru, Kolombia, semua terdampak gitu.
Dan itu bisa menjadi alarming gitu, menjadi tanda bahaya.
Nah, saat ini tanda bahaya itu sudah nyala, ya. Saya sampaikan sudah nyala.
Di ASEAN ini sudah nyala.
Beberapa negara tetangga kita yang arahnya dari India ini sudah bahkan Laos, ya, Kamboja ini sudah, Thailand ini sudah alarmnya sudah nyala.
Dan itu belumlah varian yang di.
Dikaitkan dengan yang varian India.
Bukan, ini masih varian yang B117 yang memang secara analisa dari beberapa kejadian umumnya rata-rata perlu 3 bulan untuk bisa meledak gitu.
Dan Indonesia memang relatif masih baru nih B1.
Tapi ini artinya jangan sampai ini menjadi pengabaian.
Makanya kesempatan inilah dalam kaitan karena mudik ini luar biasa pergerakan banyak orang dan bisa menjadi trigger.
Kita ini sudah punya bom waktu.
Bom waktu kasus itu adalah klaster-klaster yang tidak teridentifikasi dan artinya tidak terselesaikan.
Itulah makanya Indonesia dalam status level community transmission yang sudah lebih dari satu tahun.
Yang artinya kita dalam ranking yang posisi pengendalian pandemi itu terburuk.
Artinya belum dalam level yang terkendali. Ini.
Ini fakta yang artinya prasyarat-prasyarat adanya potensi ledakan ini.
Penting ada sehingga kita harus betul-betul sikapi serius dari semua lapisan.
Termasuk dalam hal ini masyarakat lah dalam yang memiliki peran sangat besar karena setiap individu sangat berperan.
Apakah kita harus sampai pada titik penerapan sanksi yang lebih ketat lagi?
Karena banyak sekali regulasi yang dikeluarkan, tapi nyatanya saat ini memang tren kasus positif COVID-19 di Indonesia belum juga melandai.
Saya termasuk yang tidak terlalu setuju ya kalau masalah sanksi.
Saya lebih memilih literasi daripada sanksi.
Karena masyarakat kita sudah cukup berat ya dalam kondisi saat ini.
Sehingga itu peran tentu tidak hanya pemerintah, peran tokoh, public figure dan lain sebagainya untuk meningkatkan literasi ini.
Literasi vaksin, literasi bahwa 5M penting, bahwa membatasi mobilitas penting.
Nah, ini yang tentu harus kita bangun.
karena sanksi itu tidak terlalu penting
Pada gilirannya juga dalam konteks Indonesia sulit ya.
Masyarakat itu sudah cukup ya dalam kondisi yang sangat terbatas dalam beberapa aspek.
Dan yang paling penting adalah membangun persepsi resiko ya.
Jadi strategi komunikasi risiko yang benar itu adalah membangun persepsi risiko yang sama antara yang disampaikan tadi oleh Pak Alex dan publik itu memahami sama.
Termasuk di antara pemerintahnya sendiri.
Setiap sektor sama.
Itu yang disebut dengan strategi komunikasi risiko.
Seperti itu semua oke.
Oleh karena itulah maka data yang ada itu.
Yang data itu, angka itu netral.
Harus disampaikan berimbang.
Positifnya, negatifnya, sehingga terbangun.
Dan ini tentu perlu konsistensi.
Sekali lagi, jangan ada kesan.
Karena publik ini akan patuh.
Kalau juga pertama.
Strategi yang disampaikan pemerintah.
Itu membangun ya, menumbuhkan kepatuhan.
Karena terus terang ya sekarang di tengah.
Ada warga negara asing yang boleh masuk.
Ini satu hal yang bahwa publik.
Itu akan jadi pertanyaan.
Mereka dibatasi kok ini boleh masuk.
Dan buat dari sisi epidemiologi.
Menurut saya ini berisiko sekali.
Jadi ini yang harus.
Saya kira selalu kita.
Ya tentu tidak ada yang sempurna ya.
Tapi upaya perbaikan ini harus terus kita lakukan.
Karena waktu kita sangat terbatas.
Sebagai penutup saya ke Prof. Chandra.
Skenario apa lagi yang harus
Disiapkan pemerintah Indonesia.
Mengingat alarm tanda bahaya.
Sudah nyala di berbagai negara.
Di Asia Tenggara.
Adalah agar manusia kita semua.
Institusi barangkali ada.
Aturan edaran oleh.
Kita semua perlu menyadari bahwa upaya yang dilakukan ini.
Adalah melindungi diri kita.
Untuk melindungi keluarga kita.
Untuk melindungi orang yang kita cintai.
Jadi bukan semata-mata harus.
Mematuhi peraturan, bagaimana menanamkan.
Adalah demi melindungi diri kita sendiri.
Itu hal yang utama.
3M, 3T itu harus ditingkatkan.
Bisa menyadari bahwa.
Ini adalah untuk kepentingan kita.
Bukan semata-mata memenuhi aturan.
Itu hal yang kalau itu bisa terjadi.
Saya kira banyak perannya untuk meningkatkan.
Tahanan kita terhadap situasi yang
memang cukup diwaspadai sekarang ini.
Baik, banyak PR untuk pemerintah.
Bagi masyarakat juga kita berharap.
Pasca Lebaran tidak terlalu signifikan.
Tapi sekali lagi yang disampaikan Prof tadi.
Memang kesadaran per individu itu penting juga.
Terima kasih sebelumnya Prof. Chandra.
Pak Alex dan Pak Diki sudah berbincang bersama kami.
Salam sehat selalu, selamat malam.